Operasi Patuh masih terus gencar digelar di sejumlah daerah di Jawa Timur.
Di Mojokerto, operasi patuh diwarnai dengan aksi adu mulut sopir bus dengan petugas.
Tak hanya itu, aksi melawan polisi juga dilakukan oleh beberapa pengendara motor.
Sementara di Probolinggo, polisi mengamankan 9 mobil bodong yang diduga merupakan hasil tindak kejahatan.
Saya tidak apa-apa kalau itu. Sopir bus PO Pelita Indah jurusan Surabaya Trenggalek ini terlibat adu mulut dengan petugas Dinas Perhubungan.
Sopir bus menolak ditilang meskipun roda bagian belakang bus yang dia kemudikan tidak layak jalan.
Meski terus berdebat, petugas bergeming dan tetap menilang sang sopir.
Dalam razia ini petugas juga menilang puluhan truk besar yang tak dilengkapi surat-surat resmi.
Dan truk-truk besar ini dinyatakan tak layak beroperasi karena roda yang tipis dan mengelupas serta kelebihan muatan.
Tujuannya adalah untuk memberikan penindakan kepada pelanggar.
Tentunya agar masyarakat lebih bisa tertib lagi dalam berlalu lintas.
Selain kendaraan besar dalam operasi patuh ini, petugas juga merazia para pengendara roda 2.
Beberapa pengendara memilih untuk melarikan diri dengan melawan arus ketika melihat operasi lalu lintas.
Bahkan seorang pengendara yang tertangkap lebih memilih berdebat dengan polisi karena menolak ditilang.